Setelah tersingkir di babak pertama Malaysia Master dan Singapura Open,
Pasangan ganda putra nomor 1 dunia Fajar Alfian dan Rian Ardianto.
Enggan tampil mengecewakan di hadapan pendukung negeri sendiri.
Pasangan Fajarian alias Fajri melawan ganda putra Denmark JPB dan Leis Mohelde.
Di babak 32 besar yang digelar di Istora Senayan Selasa siang.
Hingga interval game pertama juara All England unggul 11-7.
Fajri tampil agresif menambah poin demi poin hingga menutup game pertama dengan skor 21-15.
Anak asuh Henry Iman Pringadi ini kembali tampil gemilang di game kedua.
Beberapa kali kombinasi smash dan backhand tajam tak bisa dibendung ganda putra Denmark.
Pertandingan ditutup 21-11 untuk Indonesia.
Selanjutnya duet Fajri berhadapan dengan ganda putra Tiongkok Ren Xiangyu dan Tan Qiang di babak 16 besar.
Ya, pasangan Denmark juga bermain luar biasa tadi.
Tapi kami berdua sudah menyiapkan strategi.
Sebelum bermain juga sudah berkomunikasi dengan pelatih bagaimana cara mainnya.
Dan ya kami berdua nggak mau mengulang kekalahan lagi ya di babak awal.
Karena dua turnamen babak awal di Malaysia dan Singapura.
Kami berdua kalah di babak pertama dan kami berdua pengen lebih fokus lagi.
Apalagi ini di turnamen Super 1000. Sementara di nomor ganda campuran, Rehan Noval dan Lisa.
Kusumawati berhadapan dengan ranking 8 dunia Goh Soon Huat dan Lai Shevon dari Malaysia. Dalam pertarungan beraroma revenge di Istora Senayan Selasa sore, pasangan Rehan Lisa takluk 21-13 di game pertama. Rehan Lisa bangkit di game kedua setelah melalui set panjang yang diakhiri dengan skor
Pertandingan pun berlanjut ke rubber game setelah 1 jam 8 menit. Misi balas dendam Lisa dan Rehan tuntas setelah menutup pertandingan dengan skor 21-17 sekaligus membawa pasangan ini ke babak 16 besar.